Hei, nggak boleh kayak gitu sayang.
Kamu gak boleh mentertawakan cita-cita temen kamu.
Apalagi cita-citanya itu cita-cita yang mulia.
Nggak boleh, ya.
Emangnya kamu cita-citanya mau jadi apa?
Jadi princess, Ustazah.
Iya benar Ustazah.
Amelia tuh pengen jadi prince.
Siapa lagi yang mau cerita?
Ya, Haikal, Sobri berdiri.
Sama teman-teman kalian.
Cita cita kalian mau jadi apa?
Lah, apaan sih?
Orang disuruh.
Aku yang suruh.
Saya cita-citanya jadi polisi, Ustaz.
Udah keren kan, udah kece kan?
Ganteng kan?
Polisi itu gagah.
Mirip kan, Ustadz?
Dan
Masyarakat.
Kalau jadi kapten laut itu bisa melewati.
Ombak yang besar.
Nyampe Samudra India.
Dan Samudra Pasifik.
Lebih dari polisi.
Tolong ceritakan sama teman-teman kalian.
Cita cita kalian mau jadi apa?
Orang aku disuruh.
Aku yang suruh duluan.
Saya cita-citanya jadi polisi, Ustaz.
Udah keren kan, udah kece kan?
Ganteng kan?
Gagah, berwibawa.
Mirip kan Ustadz? Dan melindungi masyarakat.
Kalau jadi kapten laut itu bisa melewati.
Samudra, ombak yang besar.
Nyampe Samudra India.
Dan Samudra Pasifik.
Lebih dari polisi.
yang lebih baik
Duduk lagi.
ustadz pengen tahu nih cita cita kamu itu pengen jadi apa sebenarnya
Tahu nih, cita-cita kamu tuh pengen jadi
Sama kayak Sobri dong jadi polisi.
Cita cita kompak amat sih.
Pokoknya beda deh, Pak Ustadz, bukan kayak Sobri.
Beda. Oh.
Ustadz tahu, mungkin kamu jadi hakim.
Atau kau mau jadi tentara?
Atau mau jadi apa?
Seperti Pak Srikiti mungkin?
Bukan, Pak Ustadz.
Tapi cita-cita saya pengen.
Eh, udah, duduk, duduk, duduk.
Bersin. Banyak nonton film nih.
Cita-cita jadi Kamen Rider.
Orang pengen tahu cita-cita.
Mau jadi Jet Li ya?
Mau jadi Jackie Chan?
Pak Ustadz, cita-cita Oe sederhana nih, Pak Ustadz.
Jadi pengusaha lokal.
Dan internasional nih.
Bagus itu ya.
Siapa lagi ya?
Kamu Lukman, coba ceritakan.
Lah, apa ya, Bu?
Saya ingat-ingat dulu ya, Pak Ustadz.
Perasaan gak enak nih.
Kalau kayak begini caranya, Pak Ustadz.
Yaudah, Pak Ustadz, saya mau pipis aja dulu deh, Pak Ustadz.
Anak-anak, kita sebagai muslim.
Harus memiliki cita-cita.
Nah, cita-cita kita itu harus yang tinggi.
Sebagaimana Allah berfirman.
Dalam surat Ar-Rahman.
Jin dan manusia. Ini stata'tum an ta'fudhu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu. Jika kalian bisa menembus langit.
Dan juga bumi, maka tembuslah. La tanfuduna illa.
Tidak akan kalian.
Kecuali dengan kekuatan.
Nah, sekarang apa cita-cita kalian?
Kalau Butet cita-citanya.
Mau menjadi dokter.
Aku juga Ustazah, aku juga mau jadi dokter.
Jadi dokter Nora.
Cemen, denger ya.
Jadi dokter itu.
Cita-cita yang mulia.
Suntik, jadi dokter tukang suntik. Amalia, Amalia.
Kamu nggak boleh.
Mentertawakan cita-cita temen kamu.
Apalagi cita-citanya itu cita-cita yang mulia.
Emangnya kamu cita-citanya mau jadi apa?
Jadi princess, Ustazah.
Iya benar Ustazah.
Amelia tuh pengen jadi princess.
Itu.
Berpesona.
Princess palingnya.
Astagfirullahaladzim, Butet, Amalia, Najwa.
Eh, udah.
Yang pengen jadi polisi kan kamu.
Yang pengen jadi apa-apa kan kamu.
Nah, kenapa kita yang
Itu mana namanya sungguh memaksa.
Ya, walaupun sama-sama.
Sama penegak keadilan.
Membasmi kejahatan, tapi.
Aku tuh maunya jadi Iron Man, bukan jadi polisi, Sobri.
Kalian berdua itu.
Cerewet banget sih, berisik banget sih, ha?
Ikutin aja deh.
Kalian itu jadi ajudan.
Aku dan aku jadi.
Nggak mau ah. Ngapain aku jadi ajudan?
Mending aja di Iron Man. Iya.
Itu malah sungguh merepotkan.
Gak apa-apa sih kalau kalian.
Nggak mau gampang. Serius, serius sob.
Ya udah, Ndra.
Kalau kayak gitu kita cari mainan.
Yang lain aja yuk. Jadi yuk.
Main. Gak apa-apa sih.
Aku traktir lagi.
Ya, dia mah gitu.
Emang gitu. Ya udah deh, kita mau.
Jadi ujudan kamu daripada nggak dapat.
Itu mana sungguh tak berdaya.